Memiliki bisnis dengan pasangan menghadirkan beberapa tantangan, tetapi manfaat bekerja bersama pasangan bisa sangat besar.
Menjalankan usaha bersama pasangan memang tidak semudah membalikan telapak tangan.
Jika ditangani dengan benar, itu bisa menjadi berkah.
Tetapi jika ditangani dengan cara yang salah, itu bisa menjadi masalah.
Lalu bagaimana mengembangkan usaha bersama pasangan atau biasa yang kita kenal dengan couplepreneur ini?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gozi.
Selamat pagi, Mbak Prita.
Selamat pagi Mas Yuda.
Mbak Prita, ini banyak sekali ya sekarang kita dapetin berita terkait dengan couple yang memulai usaha dan menjadi inspirasi buat para pasangan lain.
Pasangan muda maupun mungkin baru pacaran bahkan menikah.
Nah, langkah awal nih Mbak, mungkin bisa diberikan informasi sepertinya apa yang harus dilakukan ketika sepasang pasangan memulai usaha baru?
Baik, yang pertama yang sebaiknya dilakukan adalah membuat kesepakatan bekerja.
Kesepakatan bekerja ini akan terdiri dari.
Bentuk usaha apakah yang akan dipilih, misalnya PT, CV, atau atas nama pribadi.
Nanti berikutnya adalah turunannya rekening banknya yang akan digunakan untuk operasional, termasuk menerima invoice, menerima penjualan, melakukan pembayaran-pembayaran dan pengeluaran, dan lain-lainnya.
Lalu turunannya lagi adalah untuk biaya-biaya dalam operasional usaha tersebut.
Dalam hal ini kita berbicara komponen biaya gaji.
Karena meskipun dua-duanya bekerja bersama-sama, tetapi faktanya dua-duanya ini memberikan tenaga dan sumber dayanya.
Oleh sebab itu tenaga dan sumber daya tersebut juga sebaiknya akan dibalas dengan adanya gaji.
Nah, berikut yang terakhir adalah bagaimana pembagian profit dari usaha tersebut.
Nah, biasanya pembagian profit ini akan bergantung pada porsi kepemilikan masing-masing pasangan.
Ya, sepertinya kompleks ya, Mbak ya, tidak sederhana mungkin kayak buka warung, buka.
Jasa laundry bersama yang orang pikir sederhana itu.
Tapi kalau tadi salah satu yang berbeda adalah terkait dengan manajemen keuangan yang sangat penting sedari awal.
Lalu apakah sejauh ini Mbak Prita sudah pernah dapetin klien yang memang datang ke Mbak Prita dan bertanya nih,
Step-step tadi ataukah memang lebih banyak yang mengawali usaha bersama secara konvensional, Mbak?
Ya, lebih banyak memang datang itu sudah ada usahanya, kemudian mungkin usahanya berkembang atau misalnya ada masalah, baru kemudian datang ke kami.
Biasanya yang kami tilik adalah memang manajemen keuangannya.
Kalau problemnya, masalahnya adalah di hutang per hutang, maka nanti kita akan lihat usaha ini mengagunkan apa.
Nah, bahaya dari suatu usaha yang sifatnya mikro kecil, kemudian itu bersifat usaha rumahan atau usaha perorangan.
Biasanya dia menggunakan aset pribadi untuk menjadi agunan.
Dalam hal ini yang paling awam itu adalah rumah tinggal, Mas Yuda.
Di mana kalau sampai terjadi masalah pada bisnisnya,
Maka bisa berakibat buruk terhadap kehidupan pribadinya.
Karena kalau sampai asetnya ditarik, harus di apa namanya likuidasi, maka kan artinya akan berdampak terhadap kehidupan pasangan tersebut.
Lalu yang kemudian banyak menjadi masalah juga bila mana memang belum adanya kesepakatan usaha.
Tetapi sudah menikah atau misalnya tidak membuat prenuptial agreement.
Lalu kemudian setelahnya pada saat usahanya mulai berkembang, membesar gitu ya.
Itu kemudian terjadi tuh apa namanya, ketidakcocokan atau mungkin tidak sama visi misi.
Sesederhana misalnya, waktu pandemi kemarin.
Kalau misalnya menghadapi situasi, oke, omset menurun. Kenapa?
Karena pandemi kemarin mungkin banyak pembatasan dari pelanggan.
Sehingga usahanya itu turun nih secara omsetnya.
Maka kan pilihannya dua, Mas.
Bisa satu, tetap membayarkan secara normal gitu ya terhadap pegawai, biaya-biaya dan lain-lain.
Atau yang kedua, misalnya mengambil jalan yang lebih ketat.
Misalnya adanya mungkin pengurangan tenaga kerja, kemudian pengurangan penghasilan.
Nah, perbedaan visi misi ini saja itu bisa menyebabkan pasangan suami dan istri itu tidak cocok.
Gitu. Karena mungkin yang satu pendapatnya adalah kasihan tenaga kerjanya tetap harus dibayarkan.
Tapi berdampak pada berdarah-darahnya keuangan tersebut.
Atau yang satunya lagi bilang, oh nggak bisa gitu ya, karena ini akan menggerus modal usaha.
Sedangkan modal usaha itu salah satunya didapatkan dengan agunan.
Agunannya agunan rumah tinggal. Waduh, kalau udah tidak ada kesepakatan ini di awal.
Terhadap bagaimana mitigasi resiko atas usaha yang mungkin dilakukan ke depannya.
Nah, ini berpotensi bahaya, Mas Yuda, ke depannya.
Mbak, mitigasi resiko tadi terkait dengan kewenangan tugas, kemudian permodalan.
Apakah ini juga berlaku dengan treatment yang sama apabila kita sama sama bekerja, saya dan pasangan sama sama bekerja.
Ya memang totalitas mereka berwiraswasta. Apakah perlakuan itu sama ataukah ada treatment yang berbeda, Mbak?
Ya, pastinya ini akan sedikit berbeda ya kalau misalnya dua-duanya tadi saya berasumsi bekerja di tempat lain.
Kemudian sama-sama punya usaha sampingan misalnya.
Dengan mereka yang mungkin betul-betul menggantungkan seluruh penghasilannya terhadap usaha ini.
Nah, bila mana memang pasangan tersebut benar-benar menggantungkan semua penghasilan terhadap usaha ini.
Maka menjadi penting sekali nih untuk memiliki beberapa standar operating untuk mitigasi resiko.
Nomor satu tentu saja dana cadangan, karena bila mana memang ada dampak terhadap perusahaan, efeknya nanti income rumah tangga pasti berkurang.
Lalu yang kedua, perlunya mungkin adanya proteksi-proteksi terhadap usaha.
Ada asuransi yang namanya third party liability, ada lagi asuransi kerugian, misalnya dia punya ruko, punya bangunan, jadi.
Ada baiknya mungkin itu diproteksi gitu ya. Karena kalau tidak terjadi resiko, waduh, itu bisa menggerus juga ke keuangan rumah tangga.
Dan yang paling terakhir sebetulnya itu adalah mengenai tadi pembagian tugas dan wewenang.
Termasuk evaluasi. Karena kadang-kadang evaluasi ini suka kebawa nih ke rumah tangga.
Gitu ya. Jadi mungkin ada baiknya juga secara kesepakatan memang ditetapkan ini hari kerjanya bagaimana, kemudian jam kerjanya, kemudian masa evaluasi.
Lalu terutama juga kalau masih merintis ya dan sudah punya keturunan gitu kan, berarti siapa nih yang harus mengurus rumah tangga dan lain-lain.
Itu menurut saya penting banget untuk didiskusikan di awal.
Berarti dengan kondisi kita melihat kompleksitas tadi yang kita bicarakan sedari awal, perlu adanya prenup agreement ya, Mbak.
Sebelum memang kedua pasangan ini menjalankan bisnis bersama, selain tadi masalah permodalan, visi misi, dan juga manajemen tugas dan kewenangan seperti itu.
Mbak? Oke, prenup itu kan berarti sebelum terjadi marital. Sedangkan kalau ternyata dia berusahanya itu setelah terjadi marital, ya mungkin itu namanya post marriage agreement kali ya.
Itu mungkin bisa ditanyakan kepada ahli hukum yang memang bisa membantu Anda semua.
Tapi prinsipnya adalah hal ini tidak wajib, namun sangat dianjurkan.
Karena adanya kesepakatan-kesepakatan tertulis ini manfaatnya banyak sekali terhadap siapa pun yang memang menjalankan suatu usaha.
Apalagi itu.
Terhadap pasangannya sendiri.
Jadi semua hal itu poin-poinnya bisa diatur, apa-apa saja yang mau disepakati.
Lalu kalau misalnya tidak sesuai dengan rencana, maka strateginya mungkin bagaimana.
Kalau sesuai dengan rencana juga ke depannya misalnya pengembangannya akan seperti apa.
Tadi sudah begitu sangat detail ya terkait dengan apa saja mulai dari awal.
Nah, kalau yang menarik adalah ketika perusahaan keluarga ataupun couple planner itu berkembang.
Pastinya akan ada penambahan modal, ada penambahan manpower.
Lalu bagaimana nih Mbak agreement dan antara keduanya karena pastinya banyak sekali yang diawali dari usaha rumah tangga dan UMKM.
Mbak? Ya, tentu saja itu harus didahului dengan financial projection.
Jadi ada yang namanya perencanaan keuangan, ada yang namanya pengelolaan keuangan.
Ini sebenarnya dua hal yang agak berbeda.
Perencanaan kita bicara planning, pengelolaan kita bicara manajemen.
Nah, di sini setiap tahun pastinya harus melakukan evaluasi.
Dan kemudian mungkin kalau ada mau pengembangan bisnis, maka patut didahului oleh business projection.
Sehingga dengan demikian diketahui dengan pasti, oh membutuhkan tambahan sumber daya sekian.
Membutuhkan tambahan modal sekian, dan lain-lain.
Dan kemudian juga bisa ditentukan misalnya sumber modalnya datangnya dari mana.
Karena setiap sumber modal ini punya resiko yang berbeda-beda.
Contoh, kalau sumber modalnya dari pinjaman, maka resikonya adalah kalau sampai pinjamannya macet.
Maka bisa berdampak pada agunan.
Kalau misalnya sumber modalnya mau mencari partner baru atau pemegang sahamnya itu memasukkan modal baru.
Maka berarti kan ada salah satu pemegang saham yang terdilusi.
Jadi mungkin tadinya 60-40 pembagiannya, karena adanya penambahan modal menjadi 70-30.
Dan ini nanti akan berdampak tentunya terhadap pembagian laba bersih atas usaha tersebut.
Maka hal-hal ini itu patut nih untuk dievaluasi dan disepakati.
Itu penting sekali.
Meskipun sama pasangan sendiri, itu hindarilah gitu ya praktek seperti
Udahlah biarin aja.
Padahal sebenarnya dalam hatinya tidak sesuai.
Karena tetap aja meskipun ini adalah couple, tapi dalam hal berbisnis ini.
Adalah mitra. Nah, itu harus dijadikan indikator untuk nantinya mereka berdiskusi juga.
Mbak, ini terakhir mengenai tips tadi.
Salah satu yang menarik quote-nya adalah.
Dalam hal personal mereka adalah couple, tapi dalam hal bisnis mereka adalah mitra.
Nah, untuk menjembatani dan membedakan.

It's a business, masalah kapal memang berbeda pastinya.
Bagaimana nih, Mbak?
Terutama ketika Anda pasti menemukan banyak sekali fakta ataupun klien.
Yang pastinya kompleksitas kasusnya juga bermacam-macam.
Bagaimanapun juga couplepreneur ini kan adalah manusia.
Manusia itu ada emosi dan ada perasaan.
Maka di sini penting nih untuk membedakan antara sisi mentalitas dan juga sisi keuangan.
Kalau keuangan itu jelas, Mas Yuda.
Semuanya based on fakta, based on angka.
Makanya kita selalu berpegang pada pencatatan dan laporan keuangan yang rapi.
Dan usahakan kalau usahanya mulai berkembang.
Berkembang tuh apa sih ciri-cirinya? Misalnya tadinya mikro jadi kecil.
Yang tadinya kecil jadi menengah.
Maka usahakan untuk mendapatkan opini pihak ketiga.
Mungkin bisa auditor untuk mengecek keuangannya atau pihak-pihak lain.
Termasuk kan nanti kalau sudah masuk ke dalam ranah perpajakan.
Nah, kalau dari sisi mental, ini memang tergantung kedewasaan dan bagaimana kepribadian dari masing-masing pasangan.
Nah, itu yang menurut saya secara keuangan memang agak sedikit berbeda.
Karena sometimes when we talk about mental, when
ketika kita bicara tentang emosi
Itu juga banyak nih pengaruhnya gitu ya.
Mood dan juga apa yang terjadi di rumah tangga.
Itu bisa jadi pengaruh yang luar biasa terhadap couple tersebut.
Oleh sebab itu, saya sangat sarankan apa pun yang terjadi pada usaha Anda,
Pada rumah tangga Anda.
Tetap berpegang pada fakta keuangan.
Untuk mengambil keputusan ke depannya yang lebih logis.
Baik, Mbak Prita, terima kasih perbincangannya.
Mudah-mudahan mencerahkan di sana ya para couplepreneur ataupun yang ingin berbisnis.
Secara bersama dengan pasangannya.
Melihat tadi salah satu yang penting adalah masalah manajemen keuangan.
Karena itu penting sekali sebagai parameter untuk melihat.
Bagaimana ke depannya usaha yang akan mereka jalankan.
Dan mengevaluasi perkembangan dari bisnis yang mereka jalankan.
Terima kasih untuk waktu dan perbincangannya, Mbak. Selamat pagi.